Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update lagi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kamis 21 Maret 2024 bersama saya Sinta Mulyania di Top 3 News Kompas TV.
Kita ke berita yang pertama pada hari ini, sahabat Kompas TV.
Tim Hukum Nasional Anies Baswedan Muhaimin Iskandar resmi ajukan gugatan terkait hasil Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi.
Ketua Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin, Ari Yusuf Amir mengatakan
Sebanyak hampir 100 halaman berkas gugatan resmi didaftarkan oleh Tim Hukum Nasional Amin.
Tim Hukum Nasional Amin menyiapkan sekitar 190 anggota tim dan sejumlah pengacara yang tersebar di 33 provinsi.
Tim Hukum Nasional juga mengkonfirmasi bahwa Anies Muhaimin akan hadir di persidangan.
Kami resmi mendaftarkan ke Mahkamah Konstitusi.
Kami sudah melakukan melalui online jam 1 malam tadi.
Dan pagi ini kami berserta tim hukum semua lengkap didampingin oleh Kapten Timnas kita yang kita banggakan, Kapten Sogi.
Kami hadir di Mahkamah Konstitusi untuk melengkapi semua berkas-berkas yang diperlukan.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3.
Ganjar Mahfud memastikan akan mengajukan gugatan terhadap keputusan KPU terkait hasil Pilpres 2024.
Ganjar menyebut akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi pada hari Jumat atau Sabtu.
Ganjar menyebut pihaknya menerima banyak cerita terkait kecurangan proses pemilu.
Mulai dari seleksi calon presiden dan calon wakil presiden,
Hingga perhitungan suara hasil pemilu 2024.
Kalaulah semuanya ini harus diluruskan.
Agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Dan kami sudah menyiapkan tim dari tim hukum.
Untuk segera kita menyampaikan seluruh yang ada.
Yang kami persiapkan untuk menjadi pertimbangan hakim konstitusi nantinya.
Dan mudah-mudahan ini akan membuka tabir.
Dan tentu saja harapan kita.
MK lah nanti yang akan mengadili ini dengan baik.
Dan bisa mengembalikan marwah demokrasi kita.
Mengungkapkan alasan dirinya tidak mendampingi Prabowo.
Saat menyampaikan pidato kemenangan Pilpres 2024.
Dirinya saat ini masih fokus untuk menyelesaikan pekerjaannya.
Sebagai Wali Kota Solo, Jawa Tengah.
Gibran menegaskan prioritas utamanya saat ini adalah
Menyelesaikan tugas sebagai wali kota.
Kemarin tidak mendampingi Pak Prabowo.
Waktu pengumuman ada alasan tertentu, Mas? Mungkin, Mas.
Ya karena masih kerja sebagai wali kota.
Tidak perlu memberitakan yang negatif.
Tiap hari ketemu apa tiap hari kontak juga kok ya.